Ke kasus Papua, penanganan kasus Papua terkait pernyataan Presiden.
Yang mengatakan bahwa daerah Nduga adalah daerah merah.
Sementara Polri sendiri menyatakan bahwa itu adalah daerah aman.
Ketua Umum Presidium Indonesia Police Watch Neta Pane.
Mendesak presiden untuk meminta maaf karena membuat publik bingung.
Dan kita sudah tersambung dengan Bung Neta Pane pada malam hari ini.
Selamat malam, Bung Neta.
Selamat malam, Mas Budi.
Ya, apa yang membuat Presiden Jokowi harus meminta maaf dalam perspektif Anda?
Bu Neta dalam kasus ini?
Ya, kita tahu proyek itu kan proyek ambisius Presiden Jokowi ya.
Untuk membangun Trans Papua dengan target 2019 selesai.
Presiden sendiri yang mengatakan daerah itu daerah merah.
Tapi kenapa ketika para pekerja bekerja di sana,
Tidak dilakukan pengawalan atau penjagaan yang maksimal.
Dan mereka terbiarkan hingga terbunuh.
Dan mereka bukan hanya sekedar terbunuh.
Tapi mereka dibantai oleh OPM ya.
Karena itulah Indonesia Pollution mendesak.
Presiden harus minta maaf minimal kepada keluarga korban.
Karena ada kelemahan dalam hal koordinasi.
Untuk mengamankan para pekerja di sana.
Kasus ini akan membuat para pekerja lain takut.
Untuk bekerja di sana.
Mereka bekerja kan untuk hidup, bukan untuk mati gitu ya.
Apalagi Presiden mengatakan.
Kan.
Akan dilanjutkan proyek itu.
Kalau tidak ada jaminan keamanan.
Sebaiknya jangan dilanjutkan.
Jadi saya berharap Presiden minta maaf dulu.
Kemudian dilanjutkan dengan pengawalan yang maksimal.
Dalam hal ini menurut Anda kejadian ini.
Kita tentu saja masih terus menelusuri apa penyebabnya.
Tapi menurut Anda apakah ini lemahnya tadi koordinasi?
Dan juga apa namanya keberpihakan.
Terutama dari level pusat di Jakarta.
Atau memang ini koordinasi saja yang ada di daerah?
Bang Neta.
Aparat keamanan terutama kepolisian, TNI dan Polri gitu.
Ya, saya kira dengan pernyataan Presiden dan Kadif Humas.
Itu kan gambaran betapa buruknya koordinasi di lapisan pemerintahan.
Tapi sebenarnya informasi yang kita dapat.
Latar belakang penembakan itu.
Sesungguh-sungguhnya adalah aksi pemerasan OPM.
Jadi sebelumnya kita dapat informasi.
OPM itu minta uang 1 miliar.
Pengerjaan jembatan itu ya.
Untuk biaya ulang tahun.
Desember kemarin gitu.
Itu yang informasi yang kita dapat.
Tapi sampai hari H ulang tahun.
Uang 1 miliar itu tidak ditanggapi oleh kontraktor.
Kemudian ketika mereka upacara ulang tahun.
Beberapa pekerja memotret-motret mereka.
Sehingga ini membuat mereka marah.
Kemudian selesai upacara.
Mereka datangi.
Pekerja itu.
Kemudian yang di camp mereka giring keluar.
Ditembakin dari belakang.
Itu pembantaian yang sangat sadis.
Gejala ini gitu ya.
Kalau intelijennya bekerja maksimal.
Dan kita dapat laporan.
Peristiwa ini baru dilaporkan oleh.
Pendeta di sana.
Pada tanggal 3.
Sehingga sangat terlambat sekali ya.
Di mana korban itu sudah pada bermatian.
Seolah-olah tidak mendapat pembelaan dari pemerintah.
Oke, Bang Neta, kita akan ke depan sekarang, Bang Neta.
Dari perspektif Anda, bagaimana penanganan
Pasca kejadian ini.
Masuknya TNI juga ikut dalam penanganan.
Kemudian bekerjasama dengan kepolisian.
Bagaimana perspektif Anda?
Ya, saya kira memang harus ada kerjasama dan koordinasi.
Yang benar-benar solid ya.
Antara pemerintah.
Dengan jajaran aparat keamanan.
Selama ini kan kalau di luar Papua, polisi selalu mengatakan teroris, teroris.
Tapi ketika Papua mereka tidak mengatakan itu teroris.
Sehingga penanganannya berbeda.
Saya kira dengan adanya kasus pembantaian ini, pemerintah, aparat keamanan harus solid.
Kemudian mereka harus memperlakukan OPM itu sebagai teroris.
Diburu sampai ke akar-akarnya.
Karena kita dapat informasi sebelum kasus ini.
Pemerasan-pemerasan terhadap pengusaha di sana juga banyak terjadi.
Ini nggak boleh dibiarkan.
Ini nggak boleh dibiarkan. Ketika Jokowi mengatakan ini harus dilanjutkan Trans Papua.
Jokowi harus bisa memberi jaminan keamanan kepada para pekerja.
Bang Neta, untuk ke depannya ini terutama dari saat penanganan hingga ke depannya.
Ini siapa yang harus leading gitu dalam melakukan pengamanan?
Polri saja cukup atau memang TNI juga harus turun juga dalam mengamankan dan juga menangani pasca kejadian ini?
Ya, saya kira ini karena masih menyangkut keamanan.
DPR kan belum bersikap.
Kalau DPR bersikap ini sudah gerakan separatis, merongrong kewibawaan Republik Indonesia.
Dan darurat militer gitu ya.
Baru TNI di depan.
Tapi DPR kan belum bersikap.
Sehingga polisi di depan.
TNI membackup dan harus solid.
Dan harus solid semua anasir-anasir yang terlibat.
Apakah ada orang dari luar yang mensuplai senjata mereka, itu harus diusut tuntas.
Dan bila perlu dihabisi.
Dihabisi gitu ya.
Sama seperti Densus 88 menghabisi teroris di Jawa atau di Sumatera gitu ya.
Jadi bila perlu Densus dikirim aja ke sana gitu.
Kan Densus itu ahlinya memberantas terorisme.
Mereka harus bertempur di Papua, jangan hanya di Jawa gitu.
Apa yang Anda soroti, Bang Neta, terakhir sekali?
Dari 1, 2 hari, 3 hari terakhir pasca penanganan ini?
Atau Anda soroti mungkin misalnya?
Ya, setelah peristiwa ini terjadi 3 hari, baru kemudian aparat kepolisian dengan.
Dengan alasan medan yang berat, mereka udah bekerja maksimal.
Terbukti beberapa korban sudah bisa dievakuasi.
Tapi yang perlu kita kritisi harus ada yang bertanggung jawab.
Dalam hal ini Kapolda harus dicopot dari jabatannya.
Jangan seperti kasus kerusuhan di Makobrimob.
Sampai sekarang tidak ada yang bertanggung jawab.
Seolah-olah matinya 5 polisi itu ya mati konyol.
Tidak ada yang bertanggung jawab, Mas.
Kita berharap dalam kasus pembantaian di Papua ini harus ada yang bertanggung jawab.
Kapolda dalam hal ini sebagai penanggung jawab keamanan harus segera dicopot.
Karena kita lihat dalam era-era Kapolda sebelumnya belum pernah ada pembantaian sesadis ini gitu ya.
Artinya antisipasi yang dilakukan.
Kapolda dalam mengamankan Papua itu tidak maksimal.
Baik, terima kasih Bang Neta atas perbincangan dan perspektif Anda malam hari ini.
Itu tadi Neta Espane, Ketua Presidium.